Jasa Marga mengungkapkan masyarakat yang mudik hanya boleh berada di rest area maksimal 30 menit.
Direktur Operasional Jasa Marga Fitri Wiyanti mengatakan kebijakan ini berlaku selama rekayasa lalu lintas di jalan tol.
Pemudik hanya boleh berada di rest area maksimal 30 menit agar rest area tidak menjadi sumber kemacetan.
Namun ketika polisi menerapkan sistem satu arah di jalan tol,
Pengemudi dapat menggunakan seluruh rest area, baik yang di sebelah kiri maupun kanan jalan, sehingga tak perlu takut kehabisan bensin.